Udah jam berapa ini?
Gerakannya kayak gimana?
Nanti kita latihan bersama, Pak.
Jadi seperti ini contohnya.
Tuh ada contohnya.
Jadi seperti ini.
Semoga aja Nino nggak membuktikan.
Udah cakep anak mama nih.
Kemarin itu Mbak Cat ya sibuk yo.
Jadi kita belum sempat ke toko bahan.
Untuk lihat baju-baju seragam.
Catherine juga cerita sama aku, Ma.
Jadi kemarin itu.
Dia diminta datang buat ke rumahnya Pak Nino.
Untuk ngambil berkas kerjaannya, Ma.
Oh gitu ya.
Mama ajak aja Mbak Catherine hari ini.
Pak Nino udah mulai masuk kantor mah.
Jadi otomatis Catherine juga masuk kantor.
Pak Nino itu udah mulai.
Dan dia marah.
Catherine juga disuruh untuk.
Ngurus permintaannya ma.
Pak Nino minta buat ngatur jadwalnya.
Untuk ketemu sama pengacara.
Terus persiapan pernikahan kalian gimana?
Kalau kalian berdua aja.
Masih sibuk terus.
Ya tetap jalan dong, Ma.
Tapi kalian berdua tuh.
Mama lihat gak fokus gitu loh.
Ini tuh bukan masalah sepele, Ren.
Itu masa depan kalian.
Mama tenang aja ya.
Kita akan tetap kok.
Buat ngatur pernikahan itu.
Mama gak usah khawatir.
Yaudah, Mama percaya sama kamu.
Sekarang kita sarapan dulu.
Kamu kan mau kerja.
Biar gak sakit.
Kamu tunggu bentar ya.
Papa berangkat kerja.
Aduh, sama papa ya.
Kangen ya sama papa.
Sama oma opa dulu ya.
Biar papa bisa kerja.
Kok kamu pagi banget sih berangkat kerjanya?
Aku pengen sekalian ke tempatnya Andi.
Aku mau minta penjelasan soal hilangnya Rena kemarin.
Aku mau minta penjelasan.
karena apapun yang terjadi sama ren aku malah
Aku harus tahu, Ma.
No, Mama ngerti.
Tapi kamu jangan sampai emosi.
Nggak ngerti sama sekali sama mereka.
Jelas-jelas Rena hilang.
Kenapa nggak ada satupun dari mereka yang ngabarin aku soal ini?
Mungkin mereka nggak tahu kalau kamu sakit, No.
Jadi gak sempet kabarin.
Ya terlepas dari.
Terlepas dari aku sakit atau
Paling tidak kan aku diberitahu.
Aku punya hak untuk tahu.
aku pergi kerja dulu ya
kamu sama oma sama opa ya
Sama Oma. Aku berangkat dulu ya.
Papa berangkat ya.
Nanti Papa hubungin Sarah.
Oke, sekarang kalian berdua duduknya berhadapan.
Oke, tutup mata.
Oke, satu tangan ditaruh di atas dada.
Satu tangan di perut.
Di perutnya ibu hamil, Bapak.
Kamu di situ sih, sini.
Ya udah, taruh di sini.
Yaudah, sekarang kita lanjut ya.
Seperti kita sedang merangkul janin di dalam perut.
Dengan sayang.
Saya kalau diusak-usak takut keluar.
Segenap hati.
Iya, kenceng banget, Mas.
Wah, berarti itu dede bayinya seneng.
Dia antusias masakan tangan papanya.
Bayi itu merespon dengan baik tangan kalian.
Tangan yang penuh ikatan cinta.
Oke, sekarang kita lanjut ya.
Sekarang kita afirmasi.
Assalamualaikum dede bayi kesayangan papa mama.
Assalamualaikum dede bayi kesayangan papa mama.
Mama.
Insya Allah kita semua sehat dan selalu dalam lindungan Allah ya.
Insya Allah kita semua akan sehat dalam lindungan Allah ya.
Pagi ini papa mama mau olahraga untuk kita semua.
Pagi ini papa mama mau olahraga untuk kita semua.
Ini usaha papa mama untuk kita semua sehat dan kita semakin dekat.
Ini usaha papa mama untuk kita semua sehat dan kuat.
Kamu udah tenang begitu, Din.
Tapi gimana ya kalau sampai Nino ngacuin semuanya?
Saya nggak akan biarin Nino mengusik apalagi mengganggu kamu.
Sekarang bikin appointment sama lawyer.
Apa Pak Nino hari ini ada janji dengan perwakilan Mr. Takimura?
Kayaknya nggak ada deh.
Tapi bentar saya cek dulu ya.
Nggak ada.
Tapi perwakilan Mr. Takimura udah ada di lobi.
Mau ketemu Pak Nino katanya.
Waduh, kok nggak bikin appointment dulu ya?
Jadi gimana, Bu?
Yaudah, gak apa-apa, biar saya yang temuin.

Kalau gitu saya permisi.
Halo, Silakan.

I apologize, but you haven't made any appointment, sir.
In this afternoon, we have to back to Singapore.
So, but before I back to Singapore,
I have to meet Mr. Nino.
To asking.
About the ask our cooperation.
Check with him first.
Unfortunately, he's not in.
Today he's not feeling well, so he's
At home, but I will call him to make sure.
Whether he'll come to the office or not. Is that
Okay with you? Oh. Oke. Oke.
Aku harus cari kejelasan dari Al dan Andin.
Mereka nggak bisa main-main dengan aku.
Yang jadi korbannya adalah Rena.
Ya, selamat pagi, Pak.
Ini ada perwakilan dari Mr. Takimura.
Mau bertemu dengan Bapak hari ini di kantor.
Memangnya hari ini saya ada.
Meeting dengan beliau.
Nggak ada sih, Pak.
Sebenarnya mereka belum bikin appointment.
Tapi mereka juga minta maaf akan hal itu.
Kira-kira gimana, Pak?
Ini harus kembali ke Singapura, Pak.
Proyek dengan Mr. Takimura.
Ini sangat penting dan besar.
Gak mungkin aku lewati.
Bilang Pak Takimura.
saya akan berada di kantor
Terima kasih, Pak.
You for your patience, sir.
Mr. Nino is on his way to the office.
Thank you. Thank you.
Very much because.
This appointment so important for me.
Oke, thank you.
Aku harus prioritas dulu.
Aku akan samperin Al.
Pelan-pelan ya mainnya.
Ya, gantian ya mainnya ya.
Good morning, Miss.
Oh my God, Rena.
Mei senang sekali akhirnya Rena kembali.
Aku juga seneng, Miss.
Anak-anak, ayo ucapkan selamat datang untuk Rena.
selamat datang kembali
Senang Bu Rosa.
Kami ikut senang sekali akhirnya Rena ditemukan.
Iya, Miss, alhamdulillah.
Jadi sebenarnya Rena nih ditemukan 2 hari yang lalu.
Cuman kan kita istirahatkan dulu baru sekarang bisa masuk sekolah.
Terus terang kami itu tidak tenang dan khawatir sekali.
Anak-anak juga semua pada menanyakan Rena.
Oh, makasih ya, Bener banget nih. Kita aja yang di rumah semua tuh pada kangen sama Rena.
Rena kan emang ngemesin, ngangenin. Bener sekali.
Teman-teman gue kan belum pada dikabarin nih kalau Rena udah ketemu.
Gue mau kabarin mereka dulu dah.
Mau nelfon temen-temen Raya mau ngabarin.
Oh gitu, yaudah.
Jangan lama-lama ya.
Sebentar ya, Bu.
Asik juga ya olahraganya.
Buset, itu bukan olahraga, Im.
Lah timbang duduk-duduk doang.
Pakai namanya, yang penting asik.
Tapi sayang, mbaknya sendirian tuh.
Gak ada pasangannya ya.
Lah, emang lu mau ke sono?
Ya mau lah.
Emang lu gak mau?
Tapi kan gue yang punya ide duluan.
Gue juga punya ide, Im.
Tapi dalam hati.
Ah, udah dah.
Bukan urusan kita.
Lu jangan ikut-ikutan.
Sekarang kedua tangannya diangkat ke atas.
Disatukan dari tangan satu ke tangan satu.
Emang begitu doang.
Tangan ke atas, Im.
Mana di sini?
oh nanti gua
pak chandra ngepon aku pak
Waalaikumsalam, Bu Sarah.
Eh, Bu Chandra.
Ya ampun, saya kira.
Pak Chandra yang telpon.
Ada apa, Bu?
Bu Sarah, saya telepon mau ngasih tahu. Jadi tadi malam itu Nino agak marah setelah dia lihat postingan yang Rena hilang itu, Bu.
Bu Sarah, saya tuh benar-benar jadi khawatir ya.
Saya takut kalau nanti Nino mengambil tindakannya gegabah.
Saya dengar juga tadi malam kalau dia mau menghubungi lawyernya dan dia mau bicara masalah hak asuhnya Reina.
Saya nggak mau loh, Bu, kalau sampai kedua keluarga kita ini ada masalah atau ada keributan.
Apalagi sekarang kan Andin kan lagi hamil, itu nggak baik, Bu, buat kesehatan Andin.
Tapi nanti kalau memang ada info.
Apa pun tentang Nino yang kami belum tahu, tolong kabarin ya, Bu, ya.
Ya, semoga semuanya baik-baik aja ya, Bu Sarah.
Ya udah kalau gitu terima kasih banyak informasinya, Bu Chandra.
Assalamualaikum, Bu Sarah.
Ada apa, Ma?
Seperti yang aku khawatirkan.
Nino udah tahu soal Rena yang hilang kemarin.
Dan dia marah sekali.

Sampai dia mau konsultasi ke pengacaranya.
Dia mau ngambil hak asuhnya Rena.
Iya, itu yang aku khawatirkan juga.
Ya.
Gerakan-gerakan yang saya tadi ajarkan masih bisa diulang berdua, ya Pak, Bu.
Jadi sampai nanti kontraksi juga masih bisa dilakukan berdua.
Nanti saya sama suami saya akan praktekin terus.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Mari permisi Bu, Pak.
Kamu capek gak?
Saya tuh masih khawatir kalau Nino akan ke rumah buat temuin kamu, Nino.
Apa saya ajak kamu jalan-jalan aja ya?
Kamu lagi mikirin apa? Kerjaan?
Kamu nggak mau cari perlengkapan buat balon biru?
Siap-siap yuk. Ayo, ayo.
Ganti baju dulu ya.
Pala botak udah pasti licin.
Lu kira pala gue batu bacan.
Ke Ciamis beli kedondong.
Mantun gak jauh dari buah-buahan lu.
Mau jadi tukang rujak?
Emang lu punya pantun, Im?
Kali ini gue gak mau pakai pantun-pantunan.
Mbak cantik mau saya antar pulang?
Wah, lu bisa-bisa diomelin Pak Bos lu.
Ah, namanya juga usaha.
Mbak Nisa, boleh nggak saya minta
Lah, Mbak Nisa dijemput apa naik ojek?
Saya dijemput sama suami.
Kalau gitu saya pamit duluan ya.
Gua kata masih single.
Nggak taunya udah ada gandengannya.
Kalau begini gagal lagi dapat gebetan.
Itu dia, Syekh.
Emang lu pernah berhasil?
Berarti lu meremehkan ketampanan gua.
Asal lu tahu.
Si Siti, Memunah, Mesaro, Kokom Indun.
Lah, nguber-nguber gua.
Oh, karena dia cinta sama lu.
Elah, nagih utang.
Udah Mama sampein, Pa.
Pa, terus terang Mama khawatir kalau sampai Nino bertindak gegabah dalam masalah.
Ya semoga aja Nino nggak seemosi saat tadi.
Karena ini akan membuat hubungan yang gak bagus.
Dan tentunya akan berdampak pada Rena.
Jangan sampai malah Rena menjadi korban karena kemarahan dan keegoisan orang tuanya.
Ya semoga aja.
Nanti Nino nggak bertindak gegabah.
Dia bisa bijaksana ya nangani masalah ini semua ya, Pak.
Ini stok asinya Elsa kan udah menipis.
Kayaknya kita harus ambil deh ke tempat Elsa ya.
Kasian kan Keisha nanti.
Ya udah, nanti kita ke rumah sakit.
Sebentar, Ma.
Mama pegang.
Geser.
Waduh, pinter banget Ci.
Pinter banget sih.
Nanti diambil ya asinya.
Oh iya, senengnya duduk ya.
Gak suka kalau digendong.
Tuh, biar kelihatan semuanya ya.
Oke, tuh ketemu sama mama ya.
Sama mama ya, sayang ya.
Ya udah, Pa.
Nanti Mama kabarin Bu Sarah juga kalau kita mau ke sana ya. Oh iya.
Nanti ketemu Oma Sarah.
Nanti ketemu ya.
No, Papa sama Mama bawa Keisha ke rumah sakit ya.
Karena stok ASI buat Keisha sudah menipis.
Dan Keisha perlu banget asinya.
Ya, ini dokumen untuk nanti meeting sama perwakilan Mr. Takimura.
Makasih, Kat, ya.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Apa kamu tahu soal?
Siang. Ya, ini dokumen untuk nanti meeting sama perwakilan.
makasih kat ya
Murah.
Apa kamu tahu soal?
Nanti kita bahas.
Saya mau ketemu perwakilan.
dia lagi ya
dia lagi ya
Aku penasaran deh, kira-kira apa yang Al akan lakukan supaya tensinya Andin itu selalu stabil?
Ya pasti Al bikin sesuatu lah, Ma. Kan dia tahu Andin itu gampang banget tensinya naik.
Dan kalau tensinya naik pasti akan berdampak sama anaknya kan.
Atau kita mampir aja ke rumahnya Al sama Andin. Papa udah lama juga nggak ketemu sama mereka sejak Papa sakit. Mau?
Bu Chandra bilang.
Katanya Bu Chandra sama Pak.
Chandra mau ke rumah sakit sama Keisha. Soalnya stok asinya Keisha udah habis.
jadi kita mau ke rumah sakit sama keisha
jadi kita mau ke rumah sakit sama keisha

Bagus lah, Ma. Dengan begitu kan kita bisa ngomong langsung.
Siapa tahu dengan ngomong langsung semua jadi beres. Nino nggak marah lagi.
Aku gak mungkin terus mengelak tentang Rena yang hilang.
Tapi aku juga takut.
Panino pasti merasa aku ada di pihak Kak Al.
Masuk.
Pak.
Ini data yang Pak Randy minta.
Baik, Pak. Kalau begitu saya permisi.
Halo Kat, assalamualaikum.
Aku.
Khawatir banget, Mas.
Terus kamu jawab apa?
Belum, aku belum jawab karena tadi Pak Nino keburu meeting juga.
Makanya Mas, aku bingung aku jawab apa ya.
Menurut saya, kamu jujur aja sama Pak Nino.
Kalau kamu tahu dan kenapa kamu gak bilang sama Pak Nino?
Karena ya memang kan waktu itu kondisinya Pak Nino lagi sakit.
Iya sih, Mas.
Ya, aku berharapnya juga kayak gitu.
Cat, ya harusnya Pak Nino paham apa yang jadi urusan pribadi kamu sama apa yang jadi urusan pekerjaan kamu.
Ya semoga aja Pak Nino memang paham dan gak marah sama kamu.
Aduh, aku gak tahu deh, Mas, ini aku deg-degan banget sebenarnya.
Tapi semoga aja Pak Nino ngerti ya.
Yaudah kalau gitu aku tutup dulu ya, Mas.
Ya, Kat. Waalaikumsalam.
Dan Cat, kamu harus tetap tenang ya.
Jangan terlalu khawatir.
Udah dulu ya, Mas.
Semoga Pak Nino gak marah deh sama aku.
Ayo, udah jam berapa ini?
Mas, belum. Baru selesai makeup, belum cobain baju.
Ini pakai baju udah ya.
Kurang, kurang bagus, kurang cantik.
Enggak, bagus kok pakai ini.
Sebentar, sebentar, sebentar ya.
Enggak, jangan, jangan, jangan.
Gue gak boleh libatin Catherine ke masalah pribadi.
Gak ada yang bagus.
Tapi baju aku gak ada yang bagus.
Ini banyak baju tinggal dipilih.
Ini udah pernah dipakai, itu udah pernah dipakai.
Ini yang baru, tapi kayak gak cocok.
Kayak gede gitu loh mas, dress aku gede-gede kayak gini semua.
Terus kalau nggak cocok kenapa dibeli?
Ya tapi kan.
Gak ada yang bagus, gak ada yang cocok sama aku.
Aku harus pakai baju apa ya?
Kalau pakai ini pasti cantik tuh.
Ntar gendut banget loh, Mas. Aku lagi hamil.
Nanti perutnya kelihatan loh.
Enggak, udah pakai itu.
Yuk. Cantik, cantik, udah cantik begitu. Yuk.
Kamu ngomong kayak gitu supaya buru-buru kan?
Enggak, Andini Karisma Putri.
Aku emang beneran cantik.
Walaupun aku gendut.
Walaupun aku lagi hamil.
Iya, kamu tetap cantik walaupun lagi hamil.
Berarti kamu bilang aku gendut dong.
Kamu gendut.
Bilang kamu cantik.
Dari mana gendutnya?
Ya udah ngomong sekali lagi.
Aku cantik.
Udah ya, pakai baju itu.
Udah sana, ganti baju.
Aku mau touch up dulu bentar ya.
Aku pakai itu, aku pakai parfum dulu.
Yang kaku ini. Tapi di luar kamu bisa menjadi.
Seorang pengajar yang hebat.
Saya sangat bangga sama kamu. Maaf kalau saya nggak bisa.
Menguji kamu langsung.
Langsung, Din. Saya sangat mencintai kamu. Lebih dari yang kamu kira. Karena saya mencintai kamu karena Allah.